Indonesia News Report, kini kita lihat foto-foto aksi unjuk rasa di wilayah sepanjang Jalan Gatot Subroto.
Aksi ini dimulai sejak pukul 9 pagi.
Ya, dan foto-foto ini kami dapat dari National Traffic Management Center atau NTMC.
Nah, ini adalah salah satu aksi yang tertangkap oleh kamera ketika ya taksi ini diparkirkan di sepanjang Jalan Gatot Subroto.
Dan menurut laporan koresponden kami tadi, Arya Dita Utama mengatakan bahwa kurang lebih jalan yang ditutup oleh ribuan mobil taksi yang diparkirkan ini sepanjang kurang lebih 1,2 km lebih.
Ya, dan bahkan empat lajur sepanjang depan gedung DPR MPR ini sampai tidak bisa dilewati oleh kendaraan karena dua lajur diparkir oleh kendaraan taksi, kemudian sisanya ditutup.
Sementara itu ribuan sopir taksi.
Sejabodetabek berunjuk rasa dan juga menutup ya sepanjang jalanan yang ada di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Iya, mereka juga memblokir tol dalam kota Slipi menuju Semanggi dengan membakar ban.
Para sopir taksi ini berkumpul di depan gedung DPR MPR Jakarta Pusat.
Mereka menggelar aksi mogok massal dan berorasi menuntut pemerintah agar menutup semua layanan transportasi berbasis aplikasi online yang dianggap sangat merugikan.
Mereka juga memblokir jalan tol dalam kota dan membakar.
Ban sebagai bentuk protes kepada pemerintah.
Namun aksi ini tidak berlangsung lama, puluhan anggota kepolisian langsung membubarkan dan mengusir para sopir taksi dari dalam jalur tol.
Dan akibat pemblokiran ini arus lalu lintas dalam tol dari arah Slipi menuju Cawang sempat lumpuh dan macet hingga 15 km.
Tidak hanya tol dalam kota, dua jalur di Jalan Gatot Subroto juga sempat diblokir para supir taksi dan mengakibatkan kemacetan panjang.
Para sopir taksi protes karena pendapatan mereka semakin berkurang sejak adanya transportasi berbasis aplikasi online.
Para pengunjuk rasa mengancam akan tetap bertahan hingga pemerintah menutup aplikasi transportasi yang mereka anggap ilegal.
Arah Cawang, untuk ke arah Slipi di sekitar Semanggi.
Ini ditutup tadi Pak, sempat
Enggak ditutup, cuman disisain satu jalur.
Tapi semua macet.
Sampai mana macetnya nih, Pak?
Untuk sampai sana mungkin Kebon Jeruk bisa sampai.
Berapa kilo itu, Pak?
Menuntut dicabutnya aplikasi.
Semua berbasis aplikasi kita cabut.
Alasannya satu ya Pak.
Mereka ini merusak, merugikan kita yang plat kuning.
Nggak ada ekspres, ini Bluebird pun ada.
Di sini kita nggak ada.
Kan di berita ada ekspres.
Kita semua merasakan.
Semua merasakan, termasuk supir bajai.
Sejak adanya online kita merasakan.
Kita berkurang jauh.
pendapatan kita berhasil
Saya kasih contoh.
Kita narik nih, keluar jam 6, pulang jam 6 lagi.
Itu dapat keuntungan setoran sama bensin.
Udah ketutup setoran.
sampai jam dua belas malam kita larik